Bersama Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Selasa siang, melakukan persiapan guna menyambut kemunculan gerhana matahari cincin.
Pada 26 Desember mendatang.
Rencananya, panitia akan memasang 3 teleskop matahari.
Di lokasi Gedung Gonggong Taman Bunda Tepi Laut, Kota Tanjung Pinang.
Di mana dua teleskop akan digunakan untuk publik.
Dan satu untuk keperluan pemotretan sekuen dari waktu ke waktu.
Serta untuk streaming.
Selain itu, panitia juga akan membagikan 600 lembar kacamata matahari.
Bagi para pengunjung yang ingin menyaksikan fenomena alam ini.
Gerhana matahari cincin sendiri terjadi pada saat matahari, bulan, dan bumi.
Berada tepat segaris.
Saat gerhana matahari ini mencapai fase puncaknya.
Matahari akan tampak seperti

Di mana bagian tengah matahari akan terlihat gelap.
Sementara sisi pinggirnya bercahaya.
Mulai kira-kira 10.30 sampai jam 2, hampir 2.30.
Jadi peristiwanya lama, tapi untuk cincinnya sendiri ada waktu 3 menit.
Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Tanjung Pinang berharap.
Gerhana matahari cincin yang melintasi kota Tanjung Pinang.
Bisa dinikmati para wisatawan yang berkunjung ke kota Tanjung Pinang.
Kalau terjadi lagi di tempat ini.
Itu sekitar 130-an sampai 150-an tahun sekali.
Dari data Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Akan ada 25 wilayah kota di Indonesia yang tersebar di 7 provinsi.
Yang menjadi jalur lintasan gerhana matahari cincin di Indonesia.
Arpandi, Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.